Sejak viral aksi warga borong mobil mewah.
Desa Sumurgeneng di Kecamatan Jenu, Kabupaten Tuban,
Menjadi perhatian masyarakat luas.
Mereka memperbincangkan kehidupan para petani.
Yang tiba-tiba kaya mendadak.
Setelah menerima uang pembebasan lahan kilang minyak Pertamina.
Namun di balik glamornya kampung miliarder,
Ternyata banyak warga hidup serba kekurangan.
Salah satunya Srilah, 80 tahun.
Wanita lanjut usia ini hidup sebatang kara.
Di rumah berdinding papan dan berlantai semen.
Sementara dua anaknya yang hidup pas-pasan telah berumah tangga.
Rilah tidak menjadi miliarder seperti para tetangganya.
Sebab Srilah tidak memiliki lahan sama sekali yang bisa dijualnya.
Bahkan untuk hidup sehari-hari.
Srila hanya bergantung pada bantuan sosial pemerintah.
Dan kiriman makanan dari sang anak.
Angsal ganti rugi saking Pertamina dek wingi, Mbah?
Berdasarkan data warga miskin di Desa Sumur Geneng.
Sebanyak 326 orang.
Mereka rata-rata bekerja sebagai buruh tani dan serabutan.
Namun 27 orang di antaranya telah berubah status.
Karena menjadi miliarder baru setelah mendapat uang.
Pembebasan lahan kilang minyak Pertamina.
Kini mereka telah dicoret dari daftar warga miskin.
Penerima bantuan pangan non tunai BPNT.
Untuk penduduk miskin.
Ya, pekerjaannya mayoritas petani, buruh tani.
Yang dapat pembebasan lahan ada 27 ya.
Itu yang dulu mendapatkan BPNT.
Kita lepas itu dengan musdes itu.
Diberitakan sebelumnya, Desa Sumurgeneng.
Kecamatan Jenu, Kabupaten Tuban.
Mendadak menjadi kampung miliarder.
Ratusan warga mendadak kaya raya.
Setelah menerima pembayaran lahan.
Untuk proyek kilang minyak Pertamina.
Aksi sejumlah warga memborong mobil mewah.
Sempat viral dan menghebohkan warganet.
Dion Fajar Arianto, Tuban, Jawa Timur.